Hai, apa kabar semua? Saya Sigit Rizky Ramadan.
Dulu, ketika kita berbelanja di warung menggunakan uang nominal besar,
Dan kebetulan penjaga warungnya tidak punya uang kembalian.
Gak ada, Mas, saya bonek dari ATM.
Dan penjual pun bingung hingga akhirnya keliling-keliling untuk mencari uang kembalian.
Dan kita harus menunggu hingga penjual menemukan uang kembalian.
Karena sekarang kita, para milenial.
Sudah banyak beralih menggunakan aplikasi pembayaran online.
Karena hanya dengan sekali scan,
Penjual dak perlu lagi repot-repot mencari uang kembalian.
Tapi dengan terlalu banyaknya aplikasi pembayaran online.
Seperti Avo, Dano, Gapoy, dan lain-lain.
Contohnya seperti saat kita ingin membayar menggunakan OVO.
Maaf mas, di sini cuma menerima pembayaran menggunakan Dano.
Atau ketika kita sudah punya kedua aplikasi tadi,
Mas, saya bayarnya pakai Dana atau OVO ya?
Maaf Mas, di sini hanya menerima pembayaran menggunakan Gapoy.
Tidak perlu lagi kebingungan kalau mau bayar menggunakan aplikasi pembayaran online kita.
QRIS menerima semua aplikasi pembayaran online.
Gak perlu lagi tuh ada banyak papan QR.
Semua bisa dilakukan melalui satu QR yaitu.
Kriss datang membawa tagline "Unggul.
Yaitu universal, gampang, untung, dan langsung.
Inklusif untuk segala lapisan masyarakat.
Baik itu pedagang bakso, tukang sayur,
Transaksi dilakukan dengan mudah dan aman hanya dengan satu kali scan.
Efisiensi satu QR code untuk semua aplikasi pembayaran online.
Transaksi cepat dan seketika mendukung kelancaran sistem pembayaran.
QRIS mulai diberlakukan secara penuh di Indonesia pada 1 Januari 2020.
QR adalah standar pembayaran digital ala milenial.
Di setiap makna Indonesia.